Isu diplomasi kedaulatan menempati posisi pertama yang disebutkan di pernyataan pers tahunan Menteri Luar Negeri Republik Indonesia 2000.
Tahun ini perundingan batas maritim dilakukan dengan Vietnam, Filipina, Malaysia, dan Palau.
Berbagai kemajuan telah dicapai, antara lain ditandatanganinya kesepakatan batasan ZEE Indonesia-Vietnam setelah perundingan selama 12 tahun.
Apa yang melatar belakangi perjalanan perundingan kesepakatan ZEE atau Zona Ekonomi Eksklusif Indonesia Vietnam selama 12 tahun Desember 2022 lalu?
Berikut cuplikan wawancara produser lapangan Vina Nabila dengan Direktur Jenderal Hukum dan Perjanjian Internasional L. Lamrih Jinangkung.
Berikut ini. Mengawali tahun 2023 dengan pembahasan yang cukup seksi nih Pak, terkait dengan hukum dan perjanjian internasional 2023.
Tadi sempat dibahas terkait dengan kedaulatan, perlindungan kedaulatan terutama di beberapa negara, salah satunya di Vietnam, Filipina.
Ada garis bawah yang saya tadi highlight terkait dengan waktu yang dihabiskan ada 12 tahun, terutama dengan Vietnam.
Apa sih Pak yang membuat alot nih Pak sampai menghabiskan waktu 12 tahun dalam isu ini Pak?
Terima kasih. Ya, 12 tahun, kenapa perlu waktu 12 tahun?
Sebenarnya 12 tahun bukan waktu yang baku ya, karena ada perjanjian yang relatif singkat, ada perjanjian yang kita lakukan dengan waktu yang lebih lama dari 12 tahun, itu terjadi.
Tapi kenapa 12 tahun? Karena kalau perjanjian perbatasan, ini kan kita bicara mengenai aspek hukum, UNCLOS terutama sebagai dasar, implementasi UNCLOS.
Dan kemudian ada berbagai ilmu pendukung.
Untuk menetapkan garisnya dan sebagainya.
Nah, biasanya ketika kita berunding, kita menyampaikan posisi karena terkait dengan hak berdaulat atau bahkan kedaulatan.
Ini setiap negara perlu mempelajari, perlu konsultasi dengan stakeholders dan sebagainya.
Dan ini bukan suatu hal yang mudah, apalagi kalau misalnya isunya sensitif.
Ini perlu waktu untuk mencerna, perlu waktu untuk mengkaji dan sebagainya.
Demikian juga ketika kita akan menyampaikan posisi, biasanya kita perlu waktu untuk research, perlu waktu untuk mengkaji dari aspek hukumnya, dan sebagainya.
Jadi 12 tahun itu termasuk dalam kurun waktu yang seperti apa nih, Pak?
Kalau kita bayangkan 12 tahun sebenarnya bukan berarti 12 tahun kita terus-terusan setiap bulan berunding, enggak ya.
Jadi dalam setahun itu mungkin ada pertemuan satu kali, dua kali.
Atau tiga kali gitu.
Jadi apa namanya, tidak intens 12 tahun.
Makanya ketika ada sesuatu mungkin kedua belah pihak sepakat, oke, ini isunya kita perundapkan, kita perlu waktu untuk konsultasi domestik.
Makanya perlu waktu panjang.
Dengan satu negara tetangga yang kita punya kesamaan, sama-sama negara kepulauan misalnya.
Karena prinsip hukumnya sudah sama, posisi dasarnya sudah sama.
Bisa relatif lebih cepat.
Bisa dijamin itu?
Sudah terjadi kan ada 12 tahun, ada yang lebih cepat dari 12 tahun.
Contohnya dengan Filipina gitu, karena dua-duanya kan negara kepulauan.
Kita bicara mengenai ZTE di Filipina ya, yang akan datang kemudian lintas kontinen.
Dalam isu kedaulatan ini, Indonesia di satu tahun terakhir dan tahun ini.
Berada di panggung internasional yang memegang posisi yang cukup diperhitungkan di panggung internasional.
Yaitu menjadi keketuaan G20 dan juga ASEAN.
Seberapa pengaruh sih Pak untuk posisi Indonesia di panggung tersebut dalam membahas isu kedaulatan ini Pak?
Ya, kedaulatan itu satu prinsip yang fundamental, yang dasar dari sebuah negara.
Kan salah satu elemen negara kan adanya kedaulatan.
Dan biasanya untuk isu kedaulatan.
Ini tidak pernah ada kompromi.
Jadi baik negara besar, negara kecil, semuanya menganggap kedaulatan suatu elemen penting yang tidak akan mudah dipengaruhi dan sebagainya.
Jadi ketika Indonesia berunding dengan negara tetangga, meskipun Indonesia ketua ASEAN, G20 dan sebagainya.
Tapi kita berunding secara bilateral dengan dua negara.
Merundingkan mengenai isu garis di mana batas antara kita kedua negara sehingga.
Biasanya pengaruh dari luar itu kita usahakan tidak masuk ke dalam proses perundingan ini.
Jadi emang benar-benar bilateral.
Kita tidak ingin dicampuri untuk urusan ini dan kita tidak ingin mencampuri negara lain dalam proses itu.
Ada soft diplomasi juga yang diterapkan ya Pak ya Pak.
Apa analogi yang bisa disampaikan terkait dengan soft diplomasi yang dilakukan Indonesia dalam isu kedaulatan ini, Pak?
Untuk batas maritim, salah satu prinsip dasar guidelines untuk perundingan perbatasan maritim adalah UNCLOS. Ya.
Kepatuhan terhadap UNCLOS, kemampuan atau ekspertis untuk memahami UNCLOS.
Ini menjadi modal yang besar bagi kita.
Indonesia selalu konsisten terhadap UNCLOS.
Semua posisi di UNCLOS kita pahami dan kita laksanakan.
Jadi ini soft power yang kita punya adalah kepatuhan kita terhadap UNCLOS.
Makanya kita selalu bilang perundingan dasarnya UNCLOS, kami patuh terhadap UNCLOS.
Please, Anda juga patuh pada UNCLOS. Ya.
UNCLOS 1982 dan Indonesia tetap pada stick pada peraturan itu ya, Pak?
Lalu untuk 2023 ke depan, kalau misalnya kemarin 2022 menjadi tahun yang menantang.
dan dua ribu dua puluh tiga mendatang bisa dikatakan apa
Mendatang diharapkan menjadi tahun yang jauh lebih damai.
Apa nanti untuk tahun 2023 nih Pak?
Ya, khusus untuk perbatasan ini saya bisa sampaikan bahwa Kemlu nggak sendiri ya.
Kita punya tim perundingan batas maritim, tim Intercam yang saya boleh sampaikan relatif solid, kompak.
Jadi untuk ke depan ini satu hal yang tetap harus kita pertahankan.
Upayakan untuk semakin ditingkatkan bagaimana menghadapi perundingan-perundingan yang akan datang.
Pertama, tim yang solid. Ya. Kedua, ekspertis, terutama hukum laut, UNCLOS, ini yang harus kita tingkatkan.
Capacity building untuk semua anggota tim, dan tentunya arahan policy yang jelas dari pemerintah.
Ini akan mendukung tim untuk bisa berunding dengan baik.